Memang saya yang bersalah.
Tolong biarkan Dewi masih kerja di sini.
Untuk nemenin Abi.
Karena ini bukan salah dia.
Sepenuhnya salah saya.
Dok, lebih baik Anda pergi aja.
Stres saya ada dokter di sini.
Saya yang sudah mengajak anak-anak pergi ke taman.
Dan karena kehadiran saya di situ.
Konsentrasinya Dewi kepecah.
Bukan salah Dewi, ini semua salah saya.
Cherry celaka karena saya.
Bu Retno harus jelaskan sama saya.
Dan menjawab pertanyaan ini.
Kenapa Bu Retno itu sangat membenci Dewi?
Apa salahnya Dewi?
Selama ini setahu saya yang salah itu adalah anaknya Bu Retno.
Itu jangan.
Itu.
itu salah bayu
Ayo.
Itu salah dia.
itu salah dewi
itu semua salah dia
Wis, katakanlah bener.
Kamu mau teriak suara kamu sampai habis juga Dewi gak akan pulang lagi ke sini.
Dibilang jangan berisik.
Dan Bu Retno juga nggak boleh terlalu emosional dan marah-marah.
Karena kalau tekanan darah Bu Retno itu tiba-tiba naik dan naik dengan cepat.
Itu tidak bagus.
Kalau emang Bu Retno benar punya penyakit jantung.
Harus dijaga emosinya ya.
Udah tahu saya nggak boleh stres.
Kenapa Anda lakukan itu sama cucu-cucu saya?
Anda kan penyebabnya.
Memang saya yang bersalah.
Dan saya mohon sama Bu Retno, tolong biarkan Dewi masih kerja di sini.
Untuk nemenin Abi.
Karena ini.
Bukan salah dia.
Sepenuhnya salah saya.
Dok, lebih baik Anda pergi aja.
Stres saya ada dokter di sini.
Kamu masih saya izinkan ada di sini karena permintaan Reva.
Jadi kamu harus tahu diri.
Andai saja Bayu masih hidup.
Dan bisa berkumpul di sini.
Sama Reva dan Abi.
Saya pasti bahagia sekali.
Kamu ngapain masih ada di sini?

Bang.
aku akan selamatkanmu
aku akan selamatkanmu

Loh.
aku ingin berjalan dengan anda
Itu jolim, Bu.
Saya mau lihat keadaannya Abi.
Tante, Abi seneng banget tante masih ada.
Om Oding ngelawak tuh bikin Abi.
Menghibur Abi, Bu.
Makasih Bang Uding udah jagain Abi ya.
Oding juga senang.
Kumpul sama Abi kayak begini.
Saya cepet-cepet panggil Dokter Fahri.
Kalau kagak, waduh.
Fahri datang tadi.
Ya udah, Bu.
Saya permisi dulu mau bersih-bersih.
Daripada salah ngomong lagi.
Kenapa keluarga Bu Retno?
Begitu kejam terhadap Dewi.
Apa salahnya Dewi?
Padahal dia yang jaga api.
Cucunya, anak kesayangannya Bu Retno itu.
Dan Dewi tetap aja bertahan di sana.
Aduh, kasihan banget Dewi.
Berilah hamba kekuatan untuk menghadapi semua ujian ini.
Kuatkan iman hamba.
Dan berilah kesembuhan untuk Abi.
Dan untuk sakit hamba.
Ya Rabbal Alamin.
Saya yang sudah mengajak anak-anak pergi ke taman.
Dan karena kehadiran saya di situ.
Konsentrasinya Dewi ke.
Kamu baik-baik aja kan?
Dewi, kamu masih di sana kan?
Ya, baik-baik aja.
Abi juga lebih tenang.
Dia senang banget karena dia tahu saya masih di sini bersama dengan dia.
Dan saya mau bilang terima kasih, Mas Fari.
Selama ini kamu selalu ada untuk saya dan Abi.
Banyak sekali pengorbanan Dokter Fahri untuk aku dan Abi.
Aku sadar kalau tanpa Dokter Fahri, aku belum tentu sekuat ini.
Saat aku terluka karena suamiku yang aku cintai menyakiti aku.
Dokter Fahri yang bukan siapa-siapa.
Dia yang selalu berusaha melindungi aku.
Dan menyembuhkan lukaku perlahan demi perlahan.
Aku akan membalas semua kebaikan Dokter Fahri.
Untuk aku dan Abi.